Pengadilan Tinggi Bandung kembali menyelenggarakan seleksi ujian tertulis.
Calon hakim ad hoc tindak pidana korupsi tahap ke-21 tahun 2021.
Diharapkan dalam seleksi ini dapat melahirkan hakim yang berkualitas dan berintegritas.
Tercatat ada 412 peserta seleksi ujian calon hakim ad hoc dari 30 provinsi di Indonesia yang lolos administrasi.
Dari berbagai tahap seleksi, tercatat ada 31 peserta yang lolos masuk tahap seleksi selanjutnya.
Bertempat di ruang sidang utama Pengadilan Tinggi Bandung, peserta yang mengikuti seleksi adalah sarjana hukum dan sarjana lainnya.
Yang berpengalaman di bidang hukum minimal 15 tahun dan sekurang-kurangnya berumur 40 tahun.
Ke-31 peserta ini sudah melalui berbagai tahap, selain tahap seleksi administrasi, dilanjutkan seleksi ujian tertulis.
Tahap pertamanya mengerjakan soal uraian yang meliputi pengetahuan soal hukum dan dilanjutkan tahap kedua, yakni ujian membuat putusan.
Peserta yang nantinya dinyatakan lulus adalah peserta yang berkualitas dalam mengerjakan soal ujian itu.
Sehingga mampu mendapatkan nilai tinggi karena yang diperlukan adalah hakim yang berkualitas.
Ini nantinya diharapkan mendapatkan.
Calon hakim ad hoc tindak pidana korupsi yang berkualitas dan berintegritas.
Kualitas itu tentunya mengenai masalah keilmuan, ya, berkaitan dengan ilmu hukum, khususnya mengenai tindak pidana korupsi.
Dan pencucian uang yang menjadi kewenangan Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Pengadilan Tinggi Bandung telah ditunjuk untuk melaksanakan seleksi ujian tertulis.
Tentunya harapan kami dari wilayah hukum Pengadilan Tinggi Bandung ini.
Lahirlah hakim-hakim ad hoc yang berintegritas, jujur, berkeadilan.
Sebagaimana yang diharapkan oleh masyarakat tentunya pencari keadilan. Tentunya.
Diharapkan dalam seleksi ini mampu melahirkan hakim-hakim ad hoc yang berkualitas dan berintegritas, karena dalam kasus sidang tindak pidana korupsi,
Sangat dibutuhkan hakim yang berkualitas dan berintegritas. Abdul Rohim, Kompas TV.